Jantan yang mengamuk di Jalan Borobudur dan WR Supratman di Kota Blitar, Jawa Timur, Kamis siang. Sapi milik Gunawan itu lepas saat diantar pemiliknya ke Masjid An-Nur untuk dijadikan hewan kurban.
Warga yang berupaya mengepung sapi justru membuat sapi mengamuk hebat.
Belasan anggota Polres Kota Blitar akhirnya turun tangan untuk menjinakkan sapi.
Bukannya mereda, sapi semakin liar menyerang siapa pun yang mendekat.
Karena membahayakan warga, polisi memilih menembak bagian paha sapi dua kali.
Sapi yang akhirnya dapat dilumpuhkan itu kemudian disembelih oleh pemiliknya.
Atas persetujuan pemilik, sehingga tidak terjadi kemungkinan ada korban lagi atas persetujuan pemilik.
Kami tembak dengan mematikan, sehingga kami tembak sekali lagi di dalam kamar.
Selain menyebabkan warga panik, sapi yang mengamuk selama sekitar 3 jam ini membuat jalur lalu lintas ditutup total.
Amukan sapi tersebut mengakibatkan sejumlah kendaraan mengalami kerusakan.
Sementara itu sejumlah polisi kesakitan karena terjatuh dan diseruduk sapi.